Muhammad Nur Akmal baru berusia 1 tahun 3 bulan.
Namun bayi itu sudah harus menanggung penderitaan berat.
Terlahir prematur dari pasangan Hasrullah dan Sarkia.
Yang tinggal di Kecamatan Tamalate, Makassar.
Akmal menderita sejumlah penyakit.
Yaitu hidrosepalus, hidrokel, dan TBC.
Seluruh penyakit itu menyebabkan penumpukan cairan berlebihan.
Di area kepala, paru-paru, dan kelamin.
Sejak menderita sakit setahun yang lalu,
Akmal menjadi terbiasa dirawat di rumah sakit.
Program BPJS membuat Akmal mendapat perawatan intensif.
Di RSUP Wahidin Sudirohusodo Makassar.
Hanya saja, orang tua Akmal masih harus mengeluarkan banyak biaya.
Untuk transportasi dari rumah ke rumah sakit.
Yang jaraknya sekitar 20 km dan kebutuhan lainnya.
Jika Akmal kontrol atau bahkan dirawat.
Padahal orang tua Akmal hanya pedagang ayam goreng sederhana.
Kalau untuk saat ini sambil jual-jualan, Pak, jualan sambil kerja buruh harian.
Kami kendala kendaraan operasional ke sana pada saat kontrol, pada saat ke rumah sakit.
Dengan biaya-biaya kebutuhan kami.
Di rumah sakit, kebutuhannya Akmal, itu kendala kami, Pak.
Karena mulai kewalahan mengurusi biaya hidup.
Orang tua Akmal berharap BPJS Mandiri Akmal dapat dipindahkan menjadi Kartu Indonesia Sehat.
Namun karena KTP ayah Akmal masih tertulis sebagai wira swasta.
Dinas Sosial menolaknya.
Baik Hasrullah dan Sarkia tidak pernah patah semangat bekerja untuk Akmal.
Segala usaha dilakukan demi Akmal dapat berumur panjang dan sembuh dari segala penyakitnya.
Reinhard Soplantila, Kota Makassar, Sulawesi Selatan.